Demi mendapatkan tiket laga pertandingan Asian Games, cabang sepak bola antara Indonesia melawan Uni Emirat Arab.
Banyak supporter rela tidur di tengah antrean di Stadion Wibawa Mukti Cikarang, Bekasi.
Hingga Jumat pagi antrian pembelian tiket mengular hingga puluhan meter.
Antrean supporter tim nasional mengular hingga keluar area stadion.
Antrean ini terjadi sejak Kamis malam, bahkan beberapa di antaranya datang sejak Kamis sore.
Sejumlah supporter tertidur di tengah antrian.
Sementara supporter yang lain memilih duduk di tengah antrian akibat kelelahan berdiri selama berjam-jam.
Supporter mengaku terpaksa mengantri lantaran tiket yang dijual secara online telah habis terjual.
Panitia penyelenggara Asian Games menjual tiket di loket Stadion Wibawa Mukti sebanyak 5.000 tiket.
Dari kemarin dari jam 2 siang. Oh, dari kemarin. Nah, kehabisan tiket, Pak. Jadi untuk online udah nggak ada. Berhubung di sini katanya tinggal 5.000 tiket lagi, jadi kami antri dari sini dari kemarin, Pak.
Demi mendukung Indonesia, Pak, supaya tetap menang dan jadi juara. Indonesia juara.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mardika Utama di Stadion Wibawa Mukti, Cikarang, Jawa Barat.
Dika, bagaimana perkembangannya hingga siang ini?
Tadi pagi antrian masih terlihat, apakah antrian serupa juga terlihat hingga siang ini?
Ya, selamat siang Elvira. Saat ini antrian untuk pembelian tiket secara offline atau langsung di stadion sudah tidak tampak lagi.
Seperti halnya pada pagi hari tadi, karena memang informasi yang kami terima dari bagian tiketing Inasgok di Stadion Wibawa Mukti ini.
Menyatakan bahwa tiket untuk kategori B dan C yang dijual seharga Rp100.000 sampai Rp200.000 sudah habis terjual.
Itu artinya hanya tinggal menyisakan tiket di kategori A dan juga VIP saja dengan rentang harga.
Harga sebanyak Rp450.000 sampai Rp750.000.
Dan kami juga mendapatkan informasi bahwa tiket yang dijual on the spot atau dijual di stadion ini jumlahnya lebih banyak.
Dibandingkan dengan pertandingan tim nasional di babak penyisihan sebelumnya.
Jika sebelumnya hanya dijual sebanyak 5.000 sampai 10.000 lembar tiket saja.
Untuk mengantisipasi banyaknya penonton yang tidak mendapatkan tiket secara online.
Kali ini untuk pertandingan di babak 16 besar melawan Uni Emirat Arab dijual sebanyak
Dan itu pun tadi seperti yang saya katakan bahwa untuk kategori B dan C sudah habis terjual.
Jadi bukan tidak mungkin pada pertandingan hari ini yang akan digelar pada pukul 16.00 waktu Indonesia Barat.
Stadion Wibawa Mukti ini akan kembali memerah seperti halnya pada pertandingan melawan Hong Kong dan juga melawan Laos pekan lalu, Elvira.
Ya, Mardika, bagaimana dengan pengamanan yang dilakukan oleh pihak kepolisian?
Mengingat antusiasme masyarakat Indonesia terkait.
Pertandingan sepak bola ini pasti akan luar biasa.
Ya, informasi yang kami terima dari pihak kepolisian di Polres Bekasi menyatakan bahwa ada lebih dari 1.000 personil polisi.
Gabungan dari Polres Metro Bekasi, dari Polda Metro Jaya dan juga bahkan dari Mabes Polri diturunkan ke Stadion Wibawa Mukti ini.
Bukan hanya untuk mengamankan pertandingan saja, tetapi sudah diturunkan sejak antrian pembelian.

Ini juga untuk mengantisipasi adanya calo yang berkeliaran dan juga menjual tiket lebih mahal daripada ketentuan yang sudah ditetapkan sebelumnya.
Mengingat di pertandingan-pertandingan sebelumnya seperti pada saat dilangsungkan di Stadion Patriot ada belasan calo tiket yang ditangkap oleh pihak kepolisian.
Ini juga salah satu strategi dari INASGOC bekerjasama dengan pihak kepolisian untuk meminimalisasi adanya penjualan tiket yang dijual oleh pihak yang tidak berwenang, dalam hal ini adalah calo.
Pihak di luar INASGOC.
Nah, Elvira, tentu antusiasme penonton ini harus dibayar dengan kemenangan oleh Indonesia karena kemenangan di pertandingan hari ini menjadi harga mati.
Ini adalah misi melawan kemustahilan untuk lolos ke babak semifinal seperti yang ditargetkan oleh PSSI.
Memang masih ada beberapa tahapan lagi, tetapi kalau kita lihat peluang Indonesia atau kans Indonesia di pertandingan hari ini memang tampaknya cukup terbuka.
Selain bertindak sebagai tuan rumah, ada dukungan dari pemain ke-12 itu supporter tim nasional Indonesia yang
Tidak akan berhenti bernyanyi dan terus memberikan yel-yel untuk menyemangati Evan Dimas dan kawan-kawan.
Secara statistik juga Indonesia memang diunggulkan.
Head to head Indonesia dengan Uni Emirat Arab memang tidak pernah bertemu secara langsung, apalagi di level U23 dalam beberapa tahun terakhir.
Tetapi bukan berarti tidak bisa dikomparasi, Elvira.
Karena kalau kita lihat lagi dari hasil pertandingan di babak penyisihan, Indonesia tampaknya lebih produktif dalam urusan mencetak gol.
Indonesia sudah mengemas 11 gol dari hasil 3 kali kemenangan.
Dan sementara itu lawannya Uni Emirat Arab baru mengoleksi 5 gol saja dari hasil satu kali kemenangan dan dua kali kalah dari Suriah dan juga dari Cina.
Dan Indonesia sendiri akan tampil dengan formasi yang tidak jauh berbeda seperti yang diturunkan saat menang 3-1 melawan Hong Kong di pertandingan terakhir fase grup A.
Dan ini artinya hanya akan ada Bagas Adi saja yang tidak akan diturunkan pada pertandingan hari ini.
Mengingat ia masih dalam proses penyembuhan cedera.
Kemarin kalau saya lihat dari skema latihan di lapangan ABC Senayan, Jakarta, tampak Luis Mia.
Tampak memperkuat lini pertahanan untuk mengantisipasi bola-bola atas yang bukan tidak mungkin akan dimanfaatkan dengan baik oleh pemain-pemain Uni Emirat Arab yang memiliki postur tubuh lebih jangkung. Coach.
Asisten coach Bima Sakti menyatakan bahwa dirinya mengantisipasi salah satu pemain sayap dari Uni Emirat Arab.
Ada Said Al-Meri, penyerang dari Uni Emirat Arab yang juga harus diwaspadai oleh Ricky Fajrin dan Hansa Muyama.
Mengingat yang bersangkutan sudah mengemas 2 gol di babak penyisihan.
Sementara itu lini depan Indonesia masih akan ditempati oleh Alberto Goncalves.
Dan di belakangnya ada Stefano Lillipali yang masing-masing sudah mengemas 2 gol.
Di sayap kiri masih ada Febri Haryadi.
Di kanan masih ada Irfan Jaya yang sudah mengemas 2 gol.
Dan Evan Dimas akan berduet bersama dengan Hargianto.
Dan juga Zulfiandi untuk memperkuat lini pertahanan.
Jadi kemenangan ini bukan tidak mungkin akan direbut oleh timnas Indonesia. Elvira.
Baik, kita tunggu bagaimana hasilnya pertandingan sore nanti.
Terima kasih Mardika, informasi Anda.